Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 berhasil menjaring sebanyak 5.816 relawan.
Pertanggal 29 Maret 2020.
Seluruh relawan tersebut didistribusikan ke 5 provinsi di Pulau Jawa.
Setelah membuka pendaftaran relawan melalui laman online Des Relawan BNPB.
Pada tanggal 29 Maret, BNPB telah menjaring sebanyak 5.816 relawan.
Dari jumlah tersebut, 1.808 orang di antaranya merupakan relawan medis dan tenaga kesehatan.
Seperti dokter spesialis, dokter umum, perawat hingga teknisi laboratorium.
Sementara 4.008 orang merupakan relawan non-medis terdiri dari ahli gizi.
Tenaga administrasi rumah sakit hingga tenaga bantuan yang dapat disesuaikan dengan kebutuhan di lapangan.
Seluruh relawan ini akan disebar ke Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Timur, DKI Jakarta hingga Banten.
Relawan ini memiliki peranan penting dalam menghadapi pandemi virus corona.
Dalam tugas pencegahan seperti memberi pelayanan, konsultasi baik medis maupun psikologis.
Tujuan dari desk relawan ini adalah untuk membantu distribusi SDM relawan.
Kepada organisasi-organisasi dan lembaga-lembaga yang membutuhkan.
Kami melihat banyak masyarakat di Indonesia yang ingin terlibat.
Tapi di sisi lain, pihak rumah sakit dan lembaga kemanusiaan juga membutuhkan SDM yang berkompeten.
Relawan juga perlu memiliki kompetensi dan pemahaman yang seragam terkait kesehatan dan keselamatan saat mereka bekerja.
Sehingga protokol-protokol untuk relawan kemanusiaan, baik medis dan non-medis.
Perlu diperhatikan sekali sehingga operasi kemanusiaan bisa berjalan dengan aman, profesional, dan tepat sasaran.
Di tengah penyebaran wabah virus corona yang terus meluas di tanah air, beragam kisah kebaikan.
Dalam bentuk gerakan sosial terus bermunculan.
Beragam elemen masyarakat turun tangan bersatu, berlomba, saling menguatkan dan berbagi.
Untuk terus menjaga asa di tengah wabah virus corona.
Malam ini kita akan mendengar cerita tentang kebaikan dari mereka yang terus berjuang.

Dan sudah bergabung para narasumber dari luar studio melalui sambungan telepon.
Ada Dr. Handoko Gunawan, dokter spesialis paru.
Selamat malam Dr. Handoko.
Dan melalui sambungan Skype ada juga musisi Melani Supono.
Selamat malam, Mbak Melani.
Malam, Mbak.
Dan nanti pada segmen berikutnya kita akan berbincang juga melalui sambungan telepon dengan influencer sekaligus dokter Tirta Mandira Hudhi.
nah saya sebelumnya akan ke dalam kisah kebaikan dari dokter handoko gunawan
Terlebih dahulu tidak apa-apa ya Mbak Melani ya, nanti saya akan ke Anda.
Oke, Dokter Handoko, pengabdian Anda ini memicu simpati publik di usia Anda yang sudah 80 tahun.
Kemudian Anda viral, tetap melayani pasien.
Selain sumpah jabatan, sebetulnya motivasi Dr. Handoko tetap mau melayani pasien-pasien COVID ini apa sih dok sebetulnya?
Motivasinya cuma satu.
Ada pasien sakit yang membutuhkan pertolongan.
Dan sesuai sumpah jabatan saya harus melakukan itu.
Oke, Anda sempat merasa takut tidak sih di usia yang memang sudah lanjut, umur 80 tahun, menangani pasien-pasien COVID, ada kekhawatiran dan ketakutan seperti itu nggak sih, dok, sebetulnya?
Semua dokter dan para medis.
Kalau melakukan itu pasti ada rasa takut.
Karena kita tahu dengan pasti apa itu COVID.
Kita nggak boleh main-main.
Tapi kembali lagi, ada pasien membutuhkan kita.
Jadi memang kalau dipikir bodoh, ceroboh.
Tapi sesuai dengan sumpah jabatan kita harus maju.
Oke, ada berapa pasien dok yang kemarin sempat ditangani oleh Dokter Handoko sebelum dokter ini demam?

Masing-masing 4 di dua rumah sakit.
Ada 8 pasien, masing-masing 4 di dua rumah sakit begitu ya dok ya?
Oke, mungkin dokter bisa cerita pengalaman kemudian kesulitan dalam menangani pasien-pasien COVID ini jika dibandingkan dengan pasien-pasien lainnya begitu, dok.
Itu terjadi awal COVID mulai merajalela.
Sebelum 14 Maret. Ya.
Jadi kita tahu bahwa itu bahaya, tapi kita nggak tahu bahwa begitu bahayanya.
Sekarang baru kita tahu COVID itu sangat hebat menularnya.
Dan tindakan waktu itu nggak pakai alat pelindung yang baik sebenarnya bodoh, nekat.
Soal ngomong-ngomong soal alat pelindung, ada foto yang viral, Anda di foto menggunakan alat pelindung diri baju hazmat.
Rasanya seperti apa sih, Dok? Panas tidak? Katanya panas, berat begitu ya, Dok ya?
Panas sekali dan tidak nyaman.
Oke, itu informasinya para petugas medis ini sulit ya dok untuk bisa kemudian ke kamar kecil, tidak bisa keluar masuk dalam ruang perawatan.
Mungkin bisa diceritakan lebih detail gitu.
Harganya mahal Rp1 juta dan waktu itu sangat langka.
Jadi rumah sakit pun agak keberatan kalau tiap hari kita pakai APD kemudian dibuang.
Ya, jadi sekarang sudah wajib.
Tidak ada perawat atau dokter yang masuk menjumpai pasien COVID tanpa itu.
Tapi kembali lagi, persediaannya sangat sedikit.
Jadi dihimbau tolonglah petugas-petugas kesehatan, dokter dilengkapi yang layak sehingga mereka itu nggak mati sia-sia gitu.
Oke, Dokter Handoko, Anda ini kan kemarin pada saat merawat pasien-pasien COVID sempat demam, kemudian sesak napas, dan akhirnya dirawat begitu ya.
Meskipun hasil tesnya kemudian negatif, Anda sempat khawatir tidak kalau tertular begitu?
Bukan khawatir lagi, saya yakin sudah tertular.
Oke, apa yang Anda lakukan sekarang? Kabarnya Anda melakukan isolasi mandiri begitu ya selama 14 hari.
Keluar dari rumah sakit.
2 minggu di rumah sakit.
Isolasi karena saya barusan tidur bersama seorang pasien COVID positif selama 8 hari di isolasi persahabatan.
Oke. Mungkin Dokter Handoko bisa cerita, kan selama ini menangani pasien-pasien COVID begitu ya, tapi kan kemudian Anda dirawat bersama dengan pasien-pasien COVID di Rumah Sakit Persahabatan.
Mungkin Anda bisa cerita apa sih rasanya diisolasi, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan selama 14 hari.
Kabarnya ini ya dok ya, kemudian terisolasi gitu dari dunia luar begitu dok.
Ya, kalau kita ada di isolasi rumah sakit persahabatan, maka kita dikurung dalam suatu ruangan tekanan negatif.
Kontak dengan keluarga terputus.
Dan tentu saja dihantui oleh kekhawatiran bahwa kita akan kalah dengan penyakit ini.
Bukankah penyakit ini sangat mematikan untuk orang yang sudah tua dan ada komorbid kencing manis dan darah tinggi?
Oke, kemudian apa yang membuat Dokter Handoko kemudian semangat untuk saya harus sembuh, saya harus bisa melewati wabah penyakit ini dan kembali merawat pasien-pasien saya?
Apa yang membuat Anda begitu bersemangat, termotivasi untuk bisa sembuh, dok?
Saya ingin berkumpul dengan anak-anak, cucu, dan mantu.
Ya, walaupun kelihatannya awalnya itu sangat mustahil.
Jadi pada saat itu Dokter Handoko juga sudah pasrah begitu ya dok ya?
Dok, sebetulnya ini Anda kan sebagai tenaga medis merasa optimis atau pesimis tidak sih dengan adanya penanganan wabah COVID-19?
Di Indonesia ini seperti apa sih, dok?
Kalau kita melihat wabah yang begitu dahsyat, ya, tidak ada penurunan, penyakitnya makin melebar. Epicentrum Jakarta, sekarang orang Jakarta sudah keluar membawa COVID masing-masing.
Maka kayaknya Indonesia sudah kebakaran.
Tapi kita nggak boleh pesimis.
Dan untuk itu seluruh rakyat Indonesia harus disiplin.
Jangan keluar, stay at home.
Nanti dalam 2 minggu akan ketahuan Anda itu COVID positif atau Anda bisa atasin COVID sendiri.
Dr. Handoko, sekarang semua orang psikologisnya kemudian sedang khawatir, semuanya keadaan psikologis masyarakat ini terpengaruh sekali dengan penyebaran wabah COVID-19.
Mungkin Anda bisa punya pesan kepada masyarakat untuk terus menjaga asa, bersemangat dalam menghadapi penyebaran COVID-19 ini, dok.
Salah satu pengobatan untuk mengatasi COVID-19 adalah stay at home.
Diam di rumah 2 minggu, maka mereka yang kena akan timbul sakitnya panas, lalu diobatin.
Kalau jalan terus, maka kita terus membentuk PD.
Dan pesan Anda mungkin untuk teman-teman tenaga medis lainnya yang saat ini mungkin sedang menjerit karena stok APD di daerah ataupun di seluruh Indonesia itu rata-rata langka.
Apa pesan Anda kepada para tenaga medis yang menjadi garda terdepan dalam penanganan wabah COVID-19 ini, Dr. Handoko?
Pesan saya pada tenaga medis, dokter, dan juga petugas-petugas rumah sakit, yaitu semangat.
Ini adalah konsekuensi kita menjadi orang kesehatan.
Kalau kalah, negara kita akan hancur.
Lanjut terus, jaga kesehatan, jaga diri dengan baik.
Dan kepada rakyat Indonesia, lengkapilah mereka.
Mereka maju perang dengan perlengkapan yang nggak lengkap.
Isi harus diperbaiki.
Berapa gaji perawat? Ya.
Untuk mendapat gizi yang tinggi.
Dan mereka juga ada di garda depan.
Dokter, nanti kalau sudah sembuh, sudah selesai masa isolasi mandirinya,
Mau turun lagi untuk merawat pasien-pasien COVID, Dokter Handoko?
Sementara izin praktek umur 65 tahun dicabut dulu sampai COVID selesai.
Semoga lekas sembuh Dr. Handoko Gunawan.
Dan kita akan langsung berbincang dengan musisi.
Selamat malam, Mbak Melani.
Tadi kita sudah mendengar ya apa yang sudah dilakukan, pengabdian begitu tinggi dan juga begitu tulus yang dilakukan oleh salah satu dokter.
Dr. Handoko Gunawan, spesialis paru, sudah berumur 80 tahun.
Dengan keikhlasannya, semangatnya.
Nah, keikhlasan dan juga semangat Dr. Handoko Gunawan juga saya lihat dan juga masyarakat lihat di Anda.
Dan juga teman-teman artis lainnya yang melakukan gerakan sosial.
Turun tangan bersatu padu membagikan masker dan juga hand sanitizer.
Apa sebetulnya latar belakangnya?
Kan sudah enak, Mbak.
Mendingan nggak usah gitu.
Apa yang melatar belakangi Anda dan juga teman-teman lainnya untuk turun tangan membantu begitu?
Memanusiakan manusia sih pada dasarnya.
Gini, Indonesia itu dalam, pertama kalau saya dengan Rumah Harapan udah 13 tahun ya.
Kita memang selalu di depan mau pembakaran hutan atau bencana atau apa pun.
Dan kali ini kan COVID.
Indonesia itu luas.
Saya setuju sekali yang tadi Dokter Handoko bilang.
Kuatkan diri, social distancing.
Kalau nggak perlu keluar, jangan keluar.
Kuatkan diri dengan vitamin segala macam.
Pada masalahnya, sebagian besar orang Indonesia, bagaimana mau social distancing?
Kalau rumah mereka ke rumah sebelahnya cuma 30 cm.
Mereka nggak bisa beli vitamin karena mereka makan anaknya pun susah.
Hal-hal seperti itu.
Jadi boro-boro mau beli masker.
Boro-boro mau tidak kerja sementara mereka pekerja harian.
Jadi saya mencoba membantu tenaga medis supaya tidak overwhelming dari segi bawahnya.
Semoga tidak menambah pasien.
Dengan cara ya itu tadi, kita bagi-bagi madu, vitamin, hand sanitizer, masker.
Minggu depan kita akan mulai menambah dengan mempekerjakan beberapa orang yang pekerja mendadak nggak ada kerjaan.
Para ojol misalnya, kita juga akan sosialisasi lagi.
Kita akan menambah dengan sembako apa pun itu.
Karena kalau sekarang kita bilang mereka stay at home, nggak fair juga kan.
Mbak Melani, Anda melakukan gerakan kemanusiaan.
Tadi Anda sudah mengatakan membagi-bagikan begitu banyak hal yang dibutuhkan oleh mereka yang memang membutuhkan.
Tapi di sisi lain Anda juga mengakui bahwa Anda menjadi ODP.
Orang dalam pemantauan setelah pulang dari Spanyol.
Mungkin bisa diceritakan, Mbak.
Bagaimana sebetulnya ceritanya?
Iya, saya lagi masuk isolasi mandiri juga.
ODP plus malah terakhir karena waktu itu hasil darah kurang baik.
Terus saya batuk, diare, segala macam.
Tapi pada saat pembacaan hasil.
Rumah sakitnya tuh dokternya lagi libur.
Karena saya periksanya hari Jumat malam.
Sabtu Minggu nggak ada dokter.
Jadi saya cuma dikasih kertas, oke, Anda ODP plus.
Saya juga nggak paham itu apa.
Tapi gejala ada segala macam.
Saya juga tahu dari saya suka membaca bahwa orang pun kalau misalnya sudah positif tapi pada level yang rendah.
Itu sebenarnya bisa self isolation kok.
Saya juga nggak mau nambah-nambah pekerjaan para medis yang.
Bisa mengurus yang lebih perlu kan, yang lebih urgent.
Jadi sekarang saya self isolation.
Sambil ya memaksimalkan diri aja sih.
Mbak Melani, di tengah keterbatasan self isolation, Anda tetap melakukan gerakan sosial ini.
Ini bagaimana? Artinya tidak bisa tidak membatasi begitu ya.
Jika orang ingin melakukan kebaikan begitu Mbak Melani.
Tidak selamanya kebaikan itu harus turun ke jalan.
Tidak selamanya kebaikan itu kita harus punya duit mm-an.
Kamu punyanya apa? Waktu.
Kamu punyanya apa? Kuota sosmed.
Kamu punyanya apa? Suara.
Apa pun bisa dilakukan.
Dan nggak harus selalu kita turun ke jalan.
Kebetulan saya punya Rumah Harapan, gerakan yang udah 12 tahun.
Yang timnya udah lengkap, mereka udah terbiasa bencana.
Jadi masih bisa digerakin cepat gitu tanpa harus sayanya ikut turun.
Tapi again, buat yang di luar sana, nggak selamanya kita harus ikut turun ke jalan kok.
Kalau kondisi kita nggak bagus kan nggak perlu.
But you can help bersuara atau apa pun itu.
Oke, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita, Mbak Melani.
Tapi saya mau tanya dulu kepada Dr. Handoko.
Tadi mendengar apa yang sudah dilakukan oleh para musisi dan juga artis.
Dan juga banyak masyarakat di luar sana yang mau turun tangan bersatu melakukan gerakan sosial.
Bagaimana Dr. Handoko melihat fenomena gerakan sosial yang dilakukan oleh masyarakat untuk bersatu ini?
Sebab memang COVID itu bukan persoalan orang kesehatan.
Itu persoalan kita.
Demi generasi kita yang berikut.
Dan itu memberi kita yang di garda depan semangat.
Oke, terima kasih sekali Dokter Handoko.
Semangat terus, segera sembuh.
Dan kita semua bisa melewati wabah COVID.
wabah covid sembilan belas ini bersama sama
Terima kasih sekali Dr. Handoko Gunawan atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Oke, dan kita akan kembali sesaat lagi.
CNN Indonesia Prime News, jangan ke mana-mana. Penyandang disabilitas yang berprofesi tukang jahit ini mendapat order pesanan.

Yang menjahit. Bahkan dalam proses pembuatannya, para penjahit ini menggunakan masker, menjaga jarak, dan langsung mengepak dan
Kok semakin berkurang untuk tim kesehatannya, makanya dia coba berkoordinasi dengan teman-teman saya yang berada di KSP ini. Karena merespon emergensi corona ini, maka dalam beberapa hari ini komunikasi kami dengan pihak rumah sakit, tampaknya teman-teman difabel bisa berkontribusi nyata dalam memproduksi APD, alat pelindung diri. Kemudian kami koordinasi dengan rumah sakit PKO, kami pinjam sampel karena jadi sampel ini didapat dari, kalau ini udah bikinan teman-teman, sampelnya persis seperti ini. Untuk saat ini, APD yang dibuat masih belum bisa diperjualbelikan secara bebas. Namun rencana ke depan APD akan diproduksi secara massal. Gatot Tripintoko, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Dan kita akan lanjutkan kembali perbincangan kita dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio. Ada musisi Melanie Subono dan juga melalui sambungan telepon ada Dr. Tirta Mandira Hudhi. Selamat malam.
Dokter bisa mendengar suara saya? Iya, selamat malam. Oke, saya ke Mbak Melani terlebih dahulu, saya akan lanjutkan, nanti saya akan berbicara dengan Anda ya dokter ya. Oke, Mbak Melani, Anda cerita sempat ditolak saat membagikan masker dan juga hand sanitizer kepada masyarakat.
Mungkin bisa diceritakan kenapa kemudian masyarakat menolak bantuan dari Anda dan juga teman-teman begitu?
Karena mereka berpikir ini berbayar.
Ini sering sih saya temuin di bencana sekalipun atau apa pun.
Ada beberapa lapisan masyarakat atau area yang mungkin sudah pernah mengalami beberapa kali.
Dijanjikan ini itu, ternyata ada pamrih yang diharapkan dari mereka.
Jadi pas kita pernah ngasih dan orang bilang, "Oh, ini gratis beneran."
Nggak kayak yang kemarin.
Nah, aku nggak tahu deh tuh.
Kita meyakinkan kalau itu.
Gratis beneran.
Oke, artinya memang ada keraguan begitu ya dari masyarakat atas donasi-donasi yang dilakukan oleh Anda dan juga teman-teman relawan penggiat sosial lainnya ya.
Pernah mengalami beberapa hal yang nggak enak lah.
Kalau boleh tahu sampai sejauh ini sudah berapa donasi yang terkumpul, Mbak Melani?
Kalau donasi yang terkumpul sekitar, karena kita jatuhnya per hari ya.
Tapi itu.
Angka terakhir hari ini.
Karena kita juga bergerak 12 tahun full.
Kita juga 365 hari dalam setahun tanpa ada bencana pun kita menerima barang.
Dan menerima uang.
Gitu. Jadi itu semua tercampur.
Tapi sampai hari ini sih kita sekitar 8.000 masker, 4.000 sanitizer, hand glove.
Dan rencananya dalam sebulan ke depan sekitar 50.000 masker campur sanitizer.
Dan rencananya dalam minggu depan, 10 hari ke depan minimal.
1.000 sembako sih pengennya.
Sampai kapan sebetulnya gerakan ini akan Anda lakukan bersama dengan teman-teman, Mbak?
Apakah sampai wabah ini selesai begitu?
Nggak akan pernah selesai sih.
Karena Rumah Harapan bergerak terus.
Kalau ada kelebihan kita akan taruh di bencana berikutnya.
Kita juga punya kasus-kasus harian yang kita jalanin kok.
Oke, nanti saya akan kembali ke Anda, Mbak Melani.
Kita akan berbincang terlebih dahulu dengan dokter muda yang juga influencer.
Yang saat ini kabarnya ataupun informasinya sedang dirawat di salah satu rumah.
Sakit. Selamat malam Dr. Tirta Mandira Hudi.

saat malam dokter tirta mandira hudi

Tadi barusan keluar rapid test saya dua.
Saya dua kali rapid test.
Yang pertama hari Rabu di DMI itu negatif.
Terus saya Jumat itu ke Wisma Atlet.
Kondisi saya belum tidur.
Dan ternyata besoknya ada gejala demam.
Terus saya dicek lagi.
Ternyata paru-paru malah gejala bronkitis kronis.
Kayak kebanyakan.
Kebanyakan asap. Kebanyakan asap terus dicek lagi alhamdulillah negatif.
Tinggal nunggu swab test tapi nggak ada lendirnya.
Jadi hampir pasti sih negatif.
Jadi saya hijau sekarang.
Udah bukan PDP lagi.
Oke, artinya Anda memang kelelahan begitu ya.
Menjadi relawan berkeliling begitu.
Kalau kata orang kelelahan sama saya termasuk tenaga medis yang agak ceroboh sih.
Karena saya masih perokok sangat berat saya.
Saya sekarang disuruh Menkes.
Kamu sekalian campaign-nya campaign stop rokok ya.
Dok, kalau kita lihat di Instagram Anda.
Anda itu dirawat tapi tetap memantau distribusi logistik bantuan begitu.
Distribusi bantuan-bantuan ke beberapa lokasi.
Kenapa Anda tetap melakukan itu?
Kenapa nggak istirahat saja begitu, dok?
Maksudnya kalau di karantina kayak gini.
Maksudnya kan ini namanya self quarantine ya.
Sampai ada kepastian bahwa saya turun jadi ODP.
Baru saya bisa keluar itu.
Jadi saya rasanya nggak enak aja.
Teman-teman dokter itu lagi jaga.
Teman-teman perawat lagi jaga.
Teman-teman relawan juga lagi bagi-bagi barang.
Itu menurut saya terlalu, saya nggak enak aja.
Dan koordinasi itu di saya.
Jadi saya nanti yang nentuin rumah sakit mana yang dapat.
Rumah sakit ini yang dapat.
Dan siapa yang butuh.
Dan kebetulan kayak feeling aja ada kebiasaan tugas lapangan dari 2009 saya kayak gitu.
Jadi ya nggak bisa diem aja.
Dan kayak merasa kewajiban.
Karena beban moral sih, Kak.
Karena kan terlalu banyak follower yang udah follow.
Dan terlalu banyak yang udah donasi.
Dan saya sudah meninggalkan toko saya.
Udah autopilot bentar.
Jadi ya kayak beban moral dan beban titipan dari masyarakat itu sendiri.
Karena kan saya bukan politikus.
Jadi saya rasa kayak beban aja.
Jadi saya nggak bisa diem aja.
Walau merasa udah sehat ya saya gerak lagi.
Oke, ada beban moral di situ ya.
Oke, dokter, Anda itu bukan hanya seorang dokter.
Tapi kita tahu, masyarakat tahu Anda seorang influencer.
Kemudian seorang pengusaha.
Banyak sebetulnya yang bertanya.
Buat apa sih Anda susah-susah untuk turun langsung ke lapangan?
Menjadi relawan kemanusiaan dalam wabah COVID.
Sementara Anda sebetulnya bisa.
Di rumah saja, tidak perlu melakukan apa-apa begitu, dok?
Yang pertama, saya sebagai studi dokter di UGM, saya dididik.
Ada sumpah dokter namanya.
Kita harus backup teman sejawat.
Entah depan, belakang, kanan, kiri.
Jadi kalau kita backup teman sejawat.
It means ya ketika teman sejawat kita itu ada masalah.
Kita harus backup dengan segala kekuatan kita.
Kebetulan saya kelebihannya di finance.
Walaupun saya nggak kaya-kaya banget ya.
Saya belum selevel Pak Sandiaga Uno.
Tapi ya alhamdulillah cukup gitu.
Dan kedua ya gini, Mbak.
Hidup di dunia itu sementara gitu loh.
Kita tuh cuma numpang lewat di sini.
Jadi itu harusnya jadi ladang kita untuk berbuat baik.
Bukan jadi ladang untuk kayak kita menjadi untuk tampil kaya raya.
Buat apa kita kalau kaya raya tapi kita nggak bisa berguna buat di dunia?
Itu sih yang diajarin saya di kampus.
Jadi saya dari dulu emang seperti itu.
Dan saya itu sebenarnya nggak ngincer viral-viral ya.
Karena teman saya itu kebetulan dinas di Jogja dan dinas di Rumah Sakit Harapan Kita.
Itu dia kesulitan APD.
Ya saya sumbang aja.
Terus katanya suruh edukasi cuci tangan.
Nah, ternyata diviralin sama netizen.
Dan saya sebenarnya nggak butuh viral juga sih.
Nggak ngaruh apa pun.
Notifnya jadi banyak.
Tapi jadi beban moral itu kembali.
Jadi ya kembali lagi di dunia itu hidup cuma sementara, Mbak.
Jadi ya itu udah kewajiban kita untuk ladang berbuat baik.
Iya, betul sekali.
Tadi kita sudah mendengar juga apa yang sudah dilakukan oleh Dr. Handoko Gunawan.
Dokter spesialis paru berusia 80 tahun.
Sudah begitu ikhlas berjuang merawat pasien pasien COVID.
Kemudian tadi ada juga musisi Mbak Melani Subono.
Yang meskipun menjalani self isolation.
tapi tetap berjuang
Tapi tetap memantau pergerakan donasi-donasi ke beberapa wilayah.
Bagaimana Dokter Tirta Anda melihat semakin banyak sebetulnya masyarakat
Yang kemudian dari berbagai elemen turun tangan.
Solidaritas untuk tetap berjuang.
Menjaga asa dalam menghadapi wabah COVID-19 ini.
Bagaimana Anda melihatnya?
Kalau saya sih dedikasi yang dilakukan oleh Pak Handoko itu sebenarnya.
Sebenarnya.
Dedikasi yang dilakukan oleh Pak Handoko itu jujur luar biasa bagus ya.
Bisa jadi contoh buat kita semua.
Tapi sayangnya tuh sempat digeser ya.
Kalau nggak salah ada isu geser.
Dokter Handoko turun karena banyak dokter muda nggak kerja.
Oh, beliau ini demam dan juga sesak, sempat dirawat di Rumah Sakit Persahabatan.
Sehingga harus.

Karena ya itulah sebagai contoh bahwa.
Dokter muda itu sebenarnya.
Dokter-dokter itu memegang sumpahnya sampai kapan pun.
Walaupun sampai umur berapapun.
Jadi itu tidak bisa diganti dengan usia.
Kalau menurut saya secara pribadi.
Dan sebenarnya bukan hanya Dr. Handoko.
Dr. Erlina yang kalau nggak salah ketua pelayanan yang sudah usia sepuh.
Dia buat beliau buat jalan aja susah.
Tapi beliau masih melayani pasien langsung.
Padahal beliau itu beresiko elderly loh.
Dan beliau tuh sampai jam 2 pagi masih merawat pasien.
Itu menurut saya luar biasa berdedikasi.
Dari itu harusnya menjadi contoh.
Bukan hanya buat kita ya sebagai tenaga medis.
Tetapi buat orang awam juga.
Bahwa kalau kita mau bagus membantu mereka.
Ya kita stay rumah aja.
Kalau yang masih kerja ya jaga kondisi.
Oke, Anda melihat bahwa masyarakat semakin solider.
Semakin mau melakukan gerakan sosial.
Ini merupakan suatu tanda yang baik begitu.
Bagi bangsa ini untuk bisa sama sama bersatu.
Menurut saya itu momen yang digunakan untuk bersatu.
Dan saya cuma pesen sih lewat media ini.
Bukan saatnya untuk kita apa namanya.
Itu debat-debat menghujat satu sama lain.
Oke, artinya semua elemen bangsa harus bersatu.
Untuk sama sama turun tangan begitu ya dokter.
Nah, sebetulnya banyak yang bertanya.
Dr. Tirta, apa yang sudah Anda lakukan begitu?
Meskipun sudah banyak viral di media sosial.
Mungkin Anda bisa jelaskan lagi.
So far apa yang sudah Anda salurkan gitu?
Ya, apa yang sudah sebetulnya sudah viral banyak di media sosial.
Apa yang sudah Anda lakukan selama ini?
Tapi mungkin bisa dijelaskan lagi.
Apa yang sudah Anda salurkan begitu?
Oke, jadi seperti ini sih.
Dari awal kan kita melihat pada problem di Indonesia itu.
Yang terjadi sekarang adalah.
Orang tuh lebih senang untuk menyalahkan seseorang itu.
Jadi yang pertama kita lihat adalah.
Bahwa kekurangan APD di beberapa tempat.
Dan kekurangan APD ini tuh kita menjadi evaluasi dari bagi bersama.
Tidak hanya bagi pemerintah ya.
Ya, bagi pemerintah mesti menjadi kritik tertentu.
Buat mereka untuk evaluasi.
Kenapa kok ADT telat-telatan?
Itu udah kritik internal buat mereka sendiri lah.
Tetapi bagi kita sendiri itu adalah kritik untuk orang awamnya juga.
Kenapa APD bisa kurang seperti ini?
Karena diborong oleh orang awamnya sendiri.
Sehingga orang awam ini mendapatkan masker-masker.
Tapi tenaga medisnya nggak dapat masker akhirnya.
Dan artinya hukum dagang yang berlaku di Indonesia.
Demand dan supply.
Yang mengakibatkan harga masker menjadi tinggi.
Dan akhirnya rumah sakit tidak bisa membeli APD tersebut.
Inilah yang menjadi menurut saya.
Solusi kita adalah ya.
Suplai APD buat rumah sakit di dekat kita.
Ada banyak APD yang harus dilengkapi.
Yang nggak hanya masker.
Yang masker yang terkenal itu surgical mask.
Ada N95, ada hazmat.
Terus ada boot, ada sarung tangan.
Terus yang kedua adalah nutrisi buat.
Dan juga nutrisi bagi teman-teman yang sekarang berjuang di jalan.
Makanya ada gerakan sharing is caring.
Kalau ada orang yang ngasih makanan di rumah sakit sekitarnya.
Ada juga orang yang memberikan apa namanya.
Makanan buat ojol.
Tapi padahal dia yang bayarin.
Terus teknik ketiga adalah edukasi mengenai pola hidup bersih.
Dan yang keempat, edukasi bahwa disinfektan itu hanya dipakai untuk benda mati.
Kalau kita membuat chamber disinfektan,
Itu harus pakai yang bahannya.
Aman mungkin buat
Yang chamber itu kan mengurangi virus di dalam baju ya.
Jadi harusnya dipakai dalam artian untuk seperti itu.
Edukasi yang terakhir ya.
Ini sih stay di rumah.
Dan jangan termakan oleh isu hoax.
Membenturkan isu COVID untuk menjatuhkan tokoh seseorang.
Itu nggak bagus ya.
Karena COVID itu kan bencana.
Dan ini yang sebenarnya musuh bersama ya.
Bukan saatnya panggung untuk berpolitik.
Gitu loh yang menurut saya.
Kalau boleh tahu sudah berapa donasi yang berhasil Anda dan juga teman-teman kumpulkan sampai malam ini?
Kalau Rachel Vennya itu 5M.
Terus kemarin yang musisi-musisi itu 10 M.
Terus kalau saya sendiri, terkhususnya saya 2 M itu udah kepake 1,5.
Itu udah buat APD semua.
Hazmat itu 15.000 piece.
Sampai ibaratnya sampai itu mau saya supply untuk rumah sakit di luar Jawa.
Karena yang di Jakarta kan kalau nggak salah sudah diurus oleh Pak Anies dan BPBD ya.
Kalau nggak salah ya, bisa direvisi cek lagi.
Kalau saya fokusnya di luar Jawa.
Kemudian berarti dengan begitu banyak masyarakat yang mau menjadi relawan dan juga berdonasi begitu.
Semangat optimisme ini memang sangat terlihat sekali begitu ya menurut Anda?
Jadi sebenarnya untuk melawan COVID itu gini.
COVID itu perlu saya jelaskan berulang-ulang.
Nah, tetapi sebenarnya lethal death yang paling berbahaya itu bukan lethal death-nya.
Tetapi kurva peningkatan infeksinya.
Nah, kita itu sebagai dokter itu fungsinya ada dua.
Makanya dia bilang dokter tuh harus praktek.
Nah, ini yang kita harus luruskan.
Dokter itu fungsinya ganda di sini.
Agen kuratif, yaitu berjuang di IGD atau di meja praktek.
Kedua, agen edukatif.
Itu yang dia edukasi, prevensi, ilmu kesehatan masyarakat, ada yang struktural.
Nah, untuk mengurangi rate infection itu adalah tugasnya edukasi.
Edukasinya dengan pola hidup bersih.
Stay di rumah, physical distancing.
Terus habis itu isu yang baru saya angkat karantina wilayah.
Dan yang perlu saya garis bawahi.
Karantina wilayah itu sama lockdown total beda loh.
Karantina wilayah itu adalah membatasi aktivitas warga agar tidak berpindah tempat dari satu kota ke kota yang lain.
Sehingga di lock aja di kota yang epicentrum.
Tetapi kalau lockdown total itu berat banget.
Lockdown total itu adalah mengunci warga negara.
Lockdown total ya, itu di dalam rumahnya.
Nggak boleh aktivitas apa pun.
Tapi kalau karantina wilayah setahu saya masih bisa beraktivitas.
Nah, kalau karantina total, nah itu yang nggak boleh ngapa-ngapain di kota itu.
Benar-benar di dalam rumah, keluar dipukulin.
Itu kalau yang kayak di sebuah negara ya di luar sana.
Tetapi kan Indonesia nggak bisa kalau lockdown total, agak susah.
Makanya dilakukanlah karantina wilayah yang kayaknya lagi di program nih.
Saya nggak tahu nih keputusannya masih di pemerintah kan.
Nanti saya akan kembali lagi ke Anda.
Saya ingin kembali lagi ke Mbak Melani Subono.
Mbak Melani, apa yang menjadi kekhawatiran Anda sebagai musisi dan juga sebagai bagian dari masyarakat serta relawan kemanusiaan dalam pandemi ini?
Dalam wabah COVID-19 ini sebetulnya, Mbak?
Yang saya paling takutkan adalah orang tidak paham.
Sekarang banyak yang tidak keluar rumah, cuman ditanya kenapa.
Tanpa paham sebetulnya gitu.
Orang kita kan memang kadang kurang hobi untuk baca, cari tahu, browse, apa pun gitu kan.
Ya sesederhana ini aja sih Mbak.
Sehari-hari kita naik motor, helm dipegang punya, tapi nggak dipakai.
Kalau ditanya helm untuk polisi, bukan untuk diri.
Nah, kebanyakan orang kita itu yang saya takutin adalah mereka tidak paham.
Sehingga makin banyak orang colongan pada saat pemerintah bilang nggak akan ada mudik gratis, semua pulang dari sekarang.
Begitu Singapura bilang mau tutup, semua berangkat duluan sebelum kena karantina.
You don't get the idea sebenarnya apa yang bisa dilakukan.
Mereka berpikir, enggak kok, buktinya gue sehat-sehat aja.
Jadi edukasi pun harus dilakukan dengan berbahasa yang beda.
Orang di daerah atau di desa atau di kampung ini bahasanya harus beda.
Di kota beda.
Tapi yang saya takutkan adalah ini menyebar, tenaga medis gila-gilaan, kita juga relawan gila-gilaan.
Apa yang terjadi atau kenapa tidak boleh.
Artinya sosialisasi harus lebih dikencangkan lagi begitu ya.
Sangat, atau sekalian digalakin kalau emang orang tidak mau mengerti.
Oke, terakhir Mbak Melani, apa pesan Anda kepada masyarakat untuk tetap menjaga asa di tengah kita ini melawan, bangsa ini melawan penyebaran wabah COVID-19?
Kalau kita sayang sama orang di sekeliling kita, maka kamu akan menjaga diri dengan baik, akan menuruti apa pun aturan pemerintah.
Dan come on, kita orang Indonesia kuat kok.
Apa sih yang nggak pernah bisa kita lewatin?
Oke, terima kasih sekali musisi Melanie Subono atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News.
Tetaplah menebar kebaikan dan saya akan terakhir ke Dr. Tirta Mandira Hudi.
Masih bisa mendengar suara saya, dokter?
Dok, apa yang paling Anda khawatirkan dan takutkan di saat bangsa kita melawan penyebaran COVID-19?
Singkat saja dok.
Ada tiga sih. Yang pertama adalah infeksi yang tidak terkontrol.
Kalau tidak terjadi karantina wilayah, takutnya yang dari Jakarta itu mudik.
Dan itu malah memperluas infeksi.
Orang-orang yang di Jakarta itu nggak sadar bahwa mereka tuh mungkin bisa jatuh infeksi tapi nggak ada gejala.
Terus mereka mudik.
Mudik nulari orang tuanya.
Itu yang paling pertama yang saya khawatirkan.
Jadi malah yang di Jakarta nanti udah sembuh, nanti yang di luar Jakarta yang jadi parah.
Padahal di luar Jakarta APD-nya kurang.
Nah itulah makanya udahlah karantina wilayah Jakarta dulu.
Tetapi ya biarkan yang di Jakarta kerja ya nggak apa-apa.
Kan di dalam Jakarta doang gitu.
Terus itu yang pertama.
Yang kekhawatiran kedua adalah ini digoreng ke arah politik.
Ini yang paling saya benci sebenarnya adalah ini ranahnya kesehatan gitu loh.
Kita tuh melawan virus dulu.
Sempet-sempetnya ada yang pihak.
Buzzer A nyerang B, B A lah.
Orang AB-nya itu biasa aja loh.
Maksudnya tokoh-tokohnya aja biasa aja bersatu.
Ngapain sih buzzer-buzzer ini kayak gak ada kerjaan.
Mesti ngadu domba kayak butuh traffic banget.
Kasihan warga itu tuh butuh kesatuan.
Jangan diadu domba lagi.
Dan yang ketiga, kekhawatiran yang ketiga itu adalah tetap APD.
Karena ini nggak selesai-selesai dan stok APD itu susah.
Saya sudah tanya dengan beberapa orang alkes.
Ini yang paling susah nyari N95.
Jadi makanya saya sama Belva, staf khusus presiden,
Tadi kita udah discuss itu bahwa.
Masker kain itu bisa digunakan orang awam.
Jadi itu tiga kekhawatiran Anda ya sebagai dokter dan juga sebagai influencer.
Nah, yang terakhir ini Dokter Tirta.
Apa pesan Anda kepada masyarakat untuk terus menjaga asa?
Terus bersatu, bahwa kita bangsa ini, bangsa Indonesia.
Gini, buat teman-teman saya di semua segala pun yang mendengar.
Wawancara ini adalah.
Musuh kita itu musuh nggak kelihatan dulu.
Dan musuh itu musuh biologis.
Jadi kalau saya bilang ini saatnya kita itu jaga sekitarnya.
Yang udah dapat libur ya di rumah, yang bisa edukasi, edukasi.
Kalau nanti ada dapat info-info nggak jelas di WA, dipastikan itu hoax apa tidak.
Dan yang kedua yang masih kerja, saya sarankan pakai masker kain.
Itu dari penelitian terbaru yang didapatkan oleh Saudara Belva.
Yang kebetulan jadi staf sus presiden, dia.
Mengatakan diskusi kemarin itu adalah.
Memakai masker kain itu ternyata lumayan efektif untuk mencegah penularan.
Terus yang pesan saya yang terakhir adalah.
Stop untuk penggunaan masker medis untuk orang awam itu adalah tenaga medis.
Memang jujur rate-nya tinggi banget.
Emang yang meninggal sudah banyak, turut berduka buat yang meninggal.
Termasuk tenaga medis.
Tetapi masih ada kemungkinan positif dan optimis.
Indonesia itu sistem kesehatannya paling rumit di dunia.
Dan itu harusnya jadi kelebihan bagi kita untuk.
Melawan virus ini bareng-bareng.
Kalau kita bisa melawan virus ini bareng-bareng.
Ini akan menjadi legenda.
Karena negara kita itu negara maritim dan kepulauan.
Negara kepulauan bisa melawan COVID.
Dan negaranya bersatu.
Dan jangan dipecah belah oleh buzzer dan pilihan politik.
Itu aja pesan saya.
Terima kasih sekali Dr. Tirta Mandira Hudi.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam ini.
Dan semoga semua elemen dari bangsa ini bisa bersatu.
Untuk melawan penyebaran wabah COVID-19.
Dan terus menebar optimisme.
Dan saling berbagi kepada satu dan juga lainnya.
Dan pemerintah Spanyol telah menarik sedikitnya 9.000 alat pengujian virus corona.
Buatan Tiongkok usai mengetahui bahwa alat tersebut.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.